Seperti yang tadi sudah disampaikan, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Mendapati temuan baru adanya dugaan keterlibatan anak Bupati Langkat nonaktif.
Terbit rencana Perangin Angin dalam penyiksaan korban kerangkeng manusia.
Di area rumah mewah Terbit Perangin Angin.
Untuk mengelaborasi lebih lanjut, saya langsung sapa Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Pasaribu.
Selamat petang Pak Edwin, apa kabar Pak Edwin?
Alhamdulillah, selamat petang, Mas Iqbal.
Pak Edwin, ini hasil investigasi ada 7 dugaan tindak pidana yang dilakukan Terbit Rencana.
Dan pelaku lainnya. Apa saja temuan dari LPSK ini, Pak Edwin?
Ya, ada dugaan tindak pidana penyiksaan ya. Kemudian ada dugaan tindak pidana penistaan agama.
Kemudian pembunuhan, kemudian ada dugaan kecelakaan kerja.
Dan termasuk kekerasan terhadap anak.
Jadi itu yang kami temukan dari.
Investigasi kami, wawancara kami dengan para korbannya.
Lebih spesifik lagi, Pak Edwin, ada informasi bahwa ternyata memang perlakuannya ini cukup kejam.
Sampai mereka punya kode-kode khusus, apa betul itu, Pak?
Ya bukan, tapi ada istilah-istilah yang berlaku di kerangkeng itu.
Yang memang istilah itu ya dipahami oleh para penghuni dan pengurus dari kerangkeng manusia itu.
Beberapa istilah tersebut memang sama dengan istilah yang kita sering dengar di rutan atau lapas.
Seperti apa itu, Pak?
Kepala kamar, ada apa, ada sebutan tahanan, ya, gitu loh.
Ada uang pungutan, dan segala macam. Jadi memang ada beberapa istilah-istilah yang memang lazim kita dengar di lapas atau rutan.
Ini berbicara soal uang pungutan ini apa betul juga?
Bahwa sebelum mereka masuk ke dalam kerangkeng itu sempat ada pungutan pungutan juga, Pak.
Seperti uang administrasi atau apa pun begitu Pak?
Yang kami dapatkan informasinya itu ada dua model.
Pertama, ada yang memang pihak keluarga yang langsung membawa sanak keluarganya untuk ditempatkan di kerangkeng manusia itu.
Yang itu tanpa biaya.
Ya, tapi yang minta dijemput, ya.
Keluarga yang minta supaya.
Karena keluarganya itu dijemput oleh orang dari kerangkeng, maka itu yang berbiaya.
Tapi apa betul bahwa semuanya ini adalah pecandu narkoba atau ada yang lain, Pak?
Ya, kalau soal itu sangat tidak tepat ya, karena sebagiannya juga adalah orang-orang yang tidak ada masalah dengan narkotika.
Jadi ada yang laki-laki yang kewanitaan dimasukkan ke situ.
Ada yang bermasalah dengan CRT, dengan DW dimasukkan ke situ. Gitu.
Jadi tidak seluruhnya adalah pengguna narkotika.
Berarti apa betul juga Pak bahwa dari perlakuan-perlakuan ini ternyata Bupati Langkat ini sampai memiliki keuntungan sampai 177 miliar begitu Pak, apa betul itu?
Itu hitungan kasar kami, perkiraan kami.
Orang yang pernah menghuni kerangkeng itu sebanyak 600 orang, sebagaimana pernah disampaikan oleh Kapolda Sumatera Utara.
Kalau dalam YouTube yang pernah disampaikan langsung pada OTRP itu malah jumlahnya 2.000 sampai 3.000 orang katanya.
Sampai ribuan justru ya Pak ya? Itu dari tahun 2000 berapa ini Pak?
Kalau catatan kami sejak tahun 2007.
Jadi kalau dari jumlah yang 600 saja, kami pakai angka yang 600 saja, tidak pakai angka yang 2.300.
Itu kan mereka.
Penghasilan mereka kalau mereka bekerja dibayar itu berapa?
Ya, itu kami perhitungkan. Gitu.
Jadi perhitungan itu kemudian hasilnya sekian.
Kalau 10 tahun dari 600 orang itu harusnya dia membayar upah sebesar itu.
Kepada para pekerja yang saat ini sebenarnya pekerja rodi karena mereka tidak dibayar.
Tapi kalau dibayarkan itu ya harus dibayarkan sebesar itu.
Sampai 177,5 miliar itu ya Pak ya?
Nah, ini berbicara soal temuan dari LPSK sendiri, Pak.
Ini pelaku lainnya ini salah satunya adalah anak Bupati Langkat.
Perannya ini sebenarnya seperti apa ini, Pak?
Ya, termasuk sama saja dengan TRP dan BW juga.
Aktif.
Artinya terlibat langsung melakukan kekerasan, penganiayaan.
Sampai mengakibatkan kematian seseorang.
Jadi total kalau misalnya dari investigasi yang dilakukan oleh LPSK ini.
Sudah berapa orang, Pak, yang meninggal dunia, Pak?
Kami nggak tahu jumlah persisnya ya.
Kami tidak spekulasi soal jumlah persisnya.
Tapi yang kami ketahui dari keterangan yang kami peroleh,
Saat ini baru dua.
Untuk peristiwa sekitar tahun 2021 dan tahun.
Tapi kami mendapatkan informasi bahwa memang yang meninggal lebih dari itu.
Namun itu belum bisa kami konfirmasi.
Belum bisa kami konfirmasi.
Sekalipun juga petunjuknya masih ada soal itu.
Petunjuknya masih ada.
Masih bisa diketahui oleh penyidik juga.
Dan saya yakin di
Udah tahu kok.
Soal petunjuk siapa saja yang meninggal atau tewas.
Akibat dari perlakuan yang tidak manusiawi di kerangkeng itu.
Pak Edwin, saya mendapatkan informasi juga ini, Pak.
Mangapul Silalahi ini yang juru bicara dari Bupati Langkat nonaktif ini.
Mengatakan bahwa ia membantah bahwa.
Anak dari Bupati Langkat nonaktif ini terlibat langsung.
Tanggapannya apa, Pak?
Ya tidak apa-apa.
Dibuktikan aja di proses hukum.
Kalau dari LPSK sendiri sendiri?
Saya rasa para korbannya juga sudah menyampaikan kok.
Tinggal bagaimana proses hukumnya aja.
Kalau dari LPSK sendiri, apa yang bisa menyebut bahwa
Anak dari Bupati Langkat nonaktif ini bisa benar-benar ketahuan loh.
Bahwa dia juga terlibat.
Seperti apa Pak penjelasannya?
Ya memang ada saksi-saksi.
Dari saksi saja.
Apakah ada barang bukti? Yang melihat.
Ada barang bukti lainnya?
Begitu, Pak? Ya, kalau soal barang bukti kan kewajibannya ada di penyidik.
Tapi dari hasil investigasi juga bisa membuka fakta.
Soal isu adanya keterlibatan TNI Polri begitu Pak.
Seperti yang disampaikan oleh.
Nah, respon dari LPSK sendiri bagaimana, Pak?
Apakah dari hasil penyidikan juga ada keterlibatan dari TNI Polri, Pak?
Ya, kita nggak tahu kalau hasil penyidikan seperti apa.
Tapi temuan Komnas HAM soal
Keterlibatan oknum TNI Polri juga kami temukan.
Seperti apa itu?
Kalau temuan keterlibatan oknum TNI Polri itu.
Tapi seberapa signifikan di
Ya, saya rasa proses hukum yang membuktikan itu ya.
Tapi menurut saya kan mereka ini orang-orang yang digerakkan oleh VRP ya.
Jadi ya mereka bukan, dalam dugaan saya bukan aktor utama.
Karena manusia ini kan bukan buatannya oknum TNI Polri. Baik.
Baik, baik, baik, Pak Edwin.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami.
Tentunya kita juga sama sama berharap apa yang sudah berhasil.
Diinvestigasi oleh LPSK nantinya akan seperti apa kelanjutannya.
Terima kasih sekali lagi Pak Edwin, salam sehat selalu.